Forum Tripartit yang diisi oleh Komisi 2 DPR, KPU, Bawaslu, DKPP, serta pemerintah.
Disebut telah menyepakati jadwal pendaftaran Capres-Cawapres pada 19 hingga 25 Oktober mendatang.
Keputusan ini dihasilkan dalam rapat konsinyering tertutup pada Selasa malam di sebuah hotel di Jakarta Selatan.
Komisi 2 DPR menggelar agenda rapat kerja bersama dengan KPU dan Kemendagri pada Rabu sore.
Untuk meresmikan kesepakatan tahapan pendaftaran Capres-Cawapres 19 hingga 25 Oktober mendatang.
Anggota Komisi 2 DPR dari fraksi PAN, Guspardi Gaus, menyebut keputusan ini telah disepakati oleh 9 fraksi di DPR.
Pemerintah dan penyelenggara pemilu tanpa catatan.
Gus Pardi juga menyebut keputusan penetapan tanggal pendaftaran Capres dan Cawapres.
Murni merupakan alasan efisiensi tahapan pemilu 2024 dan tidak memiliki unsur politis.
Saya memang itu yang saya tanyakan kepada KPU, apakah ada unsur politis.
Sebab bagaimanapun dengan sudah kita tetapkan tahapan-tahapan pemilu.
Salah satu di antaranya adalah mengenai pendaftaran tanggal yang ditetapkan tanggal 19 Oktober sampai dengan 25 November.
Jangan menjadi sesuatu yang menimbulkan pro dan kontra.
Oleh karena itu, apa yang disinyalir percepatan itu pun.
Juga media sudah mengungkapkan ada pro dan kontra.
Untuk itu kami dan KPU juga sudah menyatakan tidak ada unsur politis terhadap percepatan itu dilakukan.
Ini hanya semata-mata masalah teknis saja.